Ratusan tanaman dari berbagai jenis menghiasi salah satu sudut mal di Jalan Gatot Subroto, Kota Bandung.
Mulai dari kuping gajah, syngonium, homalomena, beragam philodendron, aglonema, dan aneka jenis tanaman lainnya
Yang membuat para pecinta tanaman enggan melewatkan area tersebut.
Tanaman yang ada di sini dibanderol mulai dari puluhan ribu rupiah hingga mencapai ratusan juta rupiah.
Nah, ini nih salah satu tanaman yang termahal di sini. Harganya hampir seharga mobil, yaitu 300 juta. Namanya Anthurium veitchii.
Nah, kenapa mahal? Karena dia berusia sekitar 19 tahun, terus memiliki tekstur yang bergelombang, dan ini memiliki ukuran yang jumbo.
Tak hanya itu, beragam tanaman dengan harga fantastis lainnya yaitu Monstera Andersoni Variegata.
Atau janda bolong dengan variegata atau variasi warna dalam tanaman tunggal.
Janda bolong yang memiliki variasi warna putih ini dibanderol 150 juta rupiah.
Kalau jenis yang satu ini, perhelainya dibanderol 25 juta rupiah.
Varigata berwarna putih lebih dominan ini berasal dari Thailand dan masih terhitung langka di Indonesia.
Meski tanaman hias mengalami peningkatan.
Harga selama pandemi, namun tidak menurunkan minat para pecintanya.

Ada beberapa koleksi.
Untuk merawatnya cukup sederhana.
Gunakan media yang tepat, perhatikan intensitas air, jangan terlalu banyak karena akan membuat tanaman cepat busuk.
Pilih tanaman yang tepat.
Untuk tanaman indoor, keluarkan tanaman secara teratur agar mendapatkan sinar matahari.
Perhatikan kelembapan udara.
Dan selalu bersihkan tanaman dari debu secara teratur.
Karena debu dapat menghambat fotosintesis tanaman dan menghambat pertumbuhan.
Yang paling penting kita upayakan kena sinar matahari.
Berikutnya perawatan nutrisinya ya, nutrisi dari tanaman itu sendiri ya.
Dan juga yang paling penting adalah ya ini sebelum membeli kita tahu dulu di mana kita membeli.
Jangan sampai kita beli nggak tahu bagaimana.
Pada dasarnya dibuatnya Plantopia ini tuh untuk wadah komunikasi di antara para plant lover, komunitas, plant enthusiast, dan juga para pengunjung sebetulnya yang datang.
Pecinta tanaman dapat melihat koleksi tanaman dalam gelaran pameran bertajuk Bandung Plantopia ini.
Sembari mendapatkan informasi seputar merawat tanaman hias.
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.